Kalau kamu laki-laki yang baik, kamu pasti bisa menghormati saya sebagai papanya Reva dan tidak pernah melakukan hal ini di belakang saya.
First of all, saya mau minta maaf. Saya tahu saya salah. Tapi boleh.
Nih ya, gue baru nyampe nih. Gue kangen nih sama lu. Jangan sampai kangen, gue jadi kesel. Jangan jadi kompor. Baru ketemu.
Maksud gue.
Kali aja ada kenalan lewat gue.
Oh begitu, tapi nggak ada. Ya iya udah.
Maaf Pak, saya boleh minta waktu buat bicara berdua sama Boy nggak?
Sebentar ya, Pak.
Apaan sih lu?
Gimana? Setuju gak?
Masa gue gak mau diajak ke KUA sama lo?
Es balok apaan sih?
Ya ke KUA kan?
Pak Usman, Pak Said.
Maaf harus menunggu.
Sebelumnya, tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Mungkin nggak, Pak, kalau dana beasiswa yang harusnya diterima oleh saya dan Reva.
Dialihkan untuk mahasiswa-mahasiswa lainnya yang kurang beruntung.
Bisa dan sangat mungkin sekali.
Jadi saya sangat setuju sama kalian berdua.
Karena itu, saya kembalikan pada kalian untuk mencari orang-orang yang layak untuk mendapatkan beasiswa dari kampus ini.
Terima kasih banyak, Pak.
Oh ya, tadi waktu kalian ngobrol di sana, saya sempat mendengar kalian membicarakan masalah KUA.
Apa kalian berdua sudah siap untuk menikah?
Oh, enggak, Pak, itu tadi dia cuma bercanda.
Enggak, serius. Doain ya, Pak.
Usman, Pak Said.
Udah buruan es balok bilang.
Bilang ke mereka kok cuma bercanda.
Ya, lu mah galak sih. Iya.
Dari bercanda biasa itu bisa jadi kenyataan.
Kata sama my handsome Gary jadi batal deh, sweet.
Enggak batal kok. Kan Ian udah wakili.
Kampus.
Jangan bete gitu.
Kamu masih ada UTS nggak?
Sebentar lagi kan masuk.
Main sendiri temenin Tata masuk kelas aja yuk. Please.
Ya nggak apa-apa.
Kalau mau duluan, duluan aja sana.
Tuh, tas lu ketinggalan.
Bentar ya, tasku ketinggalan.
Iya deh, iya yang lagi kangen.
Susah bener dipisahin.
Gua kan ganteng.
Masa sih yang lain gak ada yang mau sama gue?
Gua sih yakin.
Pasti bentar lagi dia sampai.
Apa gue semalam ditabrak cowok ganteng.
Mau dipijit sebelah mana?
Kacamata hitam lo itu udah menunjang banget.
Kalau profesi lo itu sebagai kang pijit.
Badan gue pegel-pegel nih.
Aduh, perasaan gue kok jadi gak enak gini ya?
Kenapa pas gue abis make wish minta jodoh?
Gue malah tabrakan sama si Popi.
Biar gue gak pegel-pegel lagi nih.
Kok malah pergi sih si Ian?
Pasti dia grogi deh.
Ketemu cewek cantik kayak gue.
Ih, lo sih pakai nyebut-nyebut KUA segala.
Jadi dibahas kan sama Pak Dekan.
Itu dipikirin dulu.
Itu justru udah melewati tahap pemikiran yang panjang.
Makanya jangan ditunda-tunda.
Emang sejak kapan gue pernah ngebahas itu?
Lagian lo kepedean banget sih.
Sampai gue pernah ngebahas kayak gitu.
Lu tuh ya.
Ya gue sih wajar cewek itu jual mahal.
Tapi gengsi lu tuh ketinggian.
Lu percaya gak?
Suatu hari nanti.
Rasa benci lo ini akan berubah jadi bucin.
Ya, buat banyak hal sebenarnya.
Terutama berkat lo.
Gue jadi diapresiasi sama kampus kayak sekarang.
Kalau aja dulu lu gak maksa-maksa gue.
Dan mau jadi wakil putra putri kampus.
Pasti gue gak di titik yang sekarang.
Gue juga mau ngomong makasih sama lo.
Semoga ini kesempatan gue untuk bisa makin deket sama Reva.
Dan gue bisa nyatain perasaan cinta gue ke dia.
gak ada apa apa
Boy.
Aja datang ke sini.
Karena saya benar-benar kecewa sama kamu.
Kamu tidak mendengarkan apa peringatan dari saya.
Kalau kamu laki-laki yang baik.
Kamu pasti bisa menghormati saya sebagai papanya Reva.
Dan tidak pernah melakukan hal ini di belakang saya.
Tapi boleh gak saya minta waktu untuk ngejelasin?
Saya tidak mau mendengarkan penjelasan dari kamu, Boy.
Sekali lagi saya peringatkan sama kamu.
Dan tolong kamu camkan baik-baik.
Jangan pernah mendekati Reva lagi.
Kalau kamu sampai berani.
Saya akan bikin kamu menyesal.

Banget kalungnya, Put. Ini punya
Siapa? Pak, kalung ini.
Bukti. Bukti perasaan.
Gue ke lo.